Di mana pengusaha Probo Sutejo yang merupakan adik dari Presiden kedua Indonesia Soeharto.
Dikabarkan meninggal dunia pada pagi ini.
Dikutip dari cnnindonesia.com, kabar tersebut telah dikonfirmasi oleh salah satu staf Putri Mendiang Soeharto,
Siti Hediati Haryadi alias Titi Soeharto.
Belum ada konfirmasi lebih lanjut terkait penyebab serta waktu wafatnya Probo Sutejo tersebut.
Probosutejo lahir di Kemusuk, Bantul pada 1 Mei 19.
Dan sepanjang hidupnya, Probo dikenal sebagai seorang pengusaha ternama di Indonesia.
Dan kini kami telah terhubung dengan Heranov Al-Bashir di rumah duka.
Dan kita langsung saja sapa Heranov, selamat pagi.
Bagaimana suasana di rumah duka pada pagi ini?
Heranov, dapatkah Anda mendengar kami di studio?
Ya, sampai saat ini saya masih belum bisa mendengarkan apa yang Anda tanyakan, teman-teman.
Nisa dan juga Joy di studio.
Yang bisa saya informasikan saat ini di rumah duka.
Almarhum Probo Sutejo yang meninggal dunia pada pukul 7 waktu Indonesia Barat tadi pagi di rumah sakit.
Cipto Mangunkusumo, Jakarta.

almarhum probo sutejo yang meninggal dunia pada pukul tujuh waktu indonesia barat tadi pagi di rumah sakit

Dan sejumlah kerabat dan rekan terus berdatangan di sini.
Dan nantinya akan direncanakan juga Wakil Presiden Republik Indonesia Yusuf Kala.
Juga akan bertolak ke rumah duka di Jalan Diponegoro nomor 20 Jakarta Pusat ini.
Yang perlu diketahui adalah tadi ada konferensi pers yang digelar oleh.
Anak keempat dari enam bersaudara, anak dari almarhum Probosutedjo.
Yaitu Lindang Sari yang memberikan keterangan pers kepada awak media.
Tadi Wati atau lebih dekat dikenal dengan Wati menyebut bahwa.
Almarhum meninggal dunia karena penyakit kanker tiroid.
Yang sudah dialaminya selama 20 tahun.
Dan terakhir almarhum sudah dirujuk ke rumah sakit pada hari Kamis.
Dan terus mendapatkan pertolongan.
Dan akhirnya menghembuskan nafas terakhir pada hari ini pada pukul 7 pagi, teman-teman.
Juga menyebutkan bahwa selama 20 tahun almarhum telah berjuang dengan penyakitnya.
Dan keluarga tentunya berduka atas kepulangan dari almarhum Probo Sutejo ini.
Dan tadi juga ketika kami melihat tamu-tamu atau pelayat yang berdatangan ke sini.
Ada tadi Menteri Koordinator Politik Hukum dan HAM atau Menko Polhukam Wiranto.
Dan juga hadir Min Uno, ibu dari Wagub DKI Jakarta Sandiaga Uno.
Yaitu Min Uno, kemudian juga hadir Siti Hardianti Rukmana atau yang lebih dikenal dengan Mbak Tutut.
Kemudian juga hadir beberapa kerabat lainnya ke rumah duka.
Dan perlu diketahui juga nantinya almarhum ini akan dimakamkan di kelahirannya.
Di tempat kelahirannya yaitu Kesumuk, Bantul, Yogyakarta.
Pada pukul 16 waktu Indonesia Barat.
Nanti juga akan diterbangkan ke sana pada siang hari nanti.
Dan tentunya sejumlah kerabat akan terus berdatangan sampai siang nanti teman-teman.
Dan perlu diketahui juga almarhum ini lahir di Kesumuk, Bantul, Yogyakarta.
Pada tanggal 1 Mei 1930.
Ia merupakan adik dari Presiden RI kedua, Soeharto.
Dan perlu diketahui juga almarhum merupakan pengusaha sukses dengan bendera Menara Hutan Buana.
Ia adalah juga pemilik dari Universitas Mercu Buana.
Dan salah satu pendiri Himpunan Pengusaha.
Pribumi Indonesia.
Dan juga perlu diketahui teman-teman bahwa Probosutedjo ini sempat diperiksa oleh Komisi Anti Rasuah atau KPK.
Pada beberapa tahun lalu atas kasus korupsi pengadaan sarana dan prasarana pembangunan pusat.
Sarana Pendidikan Olahraga Hambalang, Jawa Barat.
Dan Prabowo Sutejo juga merupakan komisaris dari PT Buana.
Yang akan diperiksa kapasitasnya sebagai saksi untuk tersangka Andi Alfian Mallarangeng dan Deddy Kusdinar.
PT Buana Estate merupakan perusahaan milik Probosutedjo yang memiliki kuasa atas tanah seluas 30 hektar.
Yang dijadikan proyek pembangunan pusat olahraga di Hambalang.
Dan melalui kuasa hukumnya Prabowo Sutejo ini mengatakan hingga kini belum ada pembicaraan konkret.
Dengan Kementerian Kemenpora atas lahan tersebut.
Dan juga belum ada surat-surat resmi yang menyatakan tanah tersebut sudah dilepas untuk dibangun sebagai sarana olahraga.
Kemudian pada kasus ini KPK juga menghitung kerugian negara.
Audit BPK, kerugian negara proyek senilai 2,5 triliun rupiah ini tercatat hingga 243 miliar rupiah.
Dan sampai saat ini di rumah duka, kami awak media masih berada di depan rumah.
Kami masih belum diperbolehkan untuk masuk ke dalam.
Karena memang terkesan tertutup untuk mengambil gambar di dalam area ruangan dari keberadaan almarhum Probo.
Kembali ke rekan-rekan di studio.
Terima kasih atas laporan Anda.